Luapan emosi warga tak terbendung saat melihat terduga pelaku Taswim yang menyebabkan kebakaran.
Di Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan, belakang Pasar Gubah, Kecamatan Bukit Kecil, Palembang.
Selasa pagi. Kericuhan tak bisa dihindarkan hingga polisi harus melepaskan tembakan peringatan.
Sebanyak 5 kali untuk meredam emosi warga. Taswim diduga membakar kasur di rumah orang.
Tuanya yang menjadi penyebab kebakaran 18 rumah warga lainnya. Aksi tersebut dilakukan lantaran
Kesal tak diberi uang oleh ibunya untuk membeli sabu. Taswim yang kembali untuk memeriksa kondisi
Ibunya langsung menjadi sasaran amuk warga. Beruntung, ia diamankan di rumah ketua RT.
Sebelum dijemput polisi. Kedua orang tua Taswim pun sempat meminta maaf kepada warga atas perbuatan.
Anaknya. Sementara petugas damkar butuh waktu 1 jam untuk memadamkan api yang menghanguskan
Rumah warga ini. Jadi minta duit kita tuh ceritanya eh. Iya. Untuk apa kita minta duit tuh? Untuk nyabu, Pak. Nyabu. Sama siapa kita minta duit itu? Sama mama. Sama tua. Sudah membakar itu api lah besar, keluar tak duitnya? Tidak keluar. Tak keluar. Oh, Udah lama kau kalau nyabu? Lama sudah, Pak. Lama. Amankan ya pelaku yang diduga melakukan.
sampai kita minta duit itu api besar keluar enggak duit enggak keluar enggak keluar
Pembakaran di rumahnya sendiri, namun itu disengaja, kemudian melarikan diri.
Kebakaran juga menghanguskan rumah warga di Kelurahan Baru Ilir, Balikpapan Barat, Kota Balikpapan.
Kalimantan Timur. Api diduga disebabkan kelalaian salah satu pemilik rumah yang meninggalkan kompor dalam keadaan
Menyala saat memasak. Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi kejadian menemukan sejumlah
Hambatan berupa akses jalan yang sempit dan banyaknya kendaraan warga yang diparkir sembarang tempat.
Kondisinya aksesnya memang masih aksesnya kecil. Kemudian banyak masyarakat yang mungkin panik menaruh motor.
Pinggir jalan sehingga menyulitkan armada kami juga masuk ataupun keluar atau bergerak lah.
Api baru bisa dipadamkan setelah sekitar 40 menit dengan mengerahkan belasan unit pemadam kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.